Partai Golkar menggelar survei untuk menentukan bakal calon gubernur yang akan diusung pada pemilihan kepala daerah 2019.
Dalam survei tersebut ada 14 nama calon yang akan dipilih Partai Golkar.
Dengan melibatkan 1.247 responden dari 44 kecamatan di DKI Jakarta.
Partai Golkar melakukan survei untuk menentukan bakal calon gubernur yang akan diusung pada Pilkada DKI 2017.
Dari 14 nama yang disurvei, nama Basuki Cahayapurnama dan Yusril Ihza Mahendra bersaing dalam perolehan angka keterpilihan tertinggi.